Leoni saat ini tengah hamil 8 bulan.
Di awal kehamilan yang bersamaan dengan mulai merebak pandemi COVID-19.
Lioni merasa takut pergi memeriksakan kandungannya secara langsung.
Namun, karena kini daftar mulai bisa dilakukan secara daring di beberapa fasilitas kesehatan.
Dia pun semakin rajin memeriksakan kehamilannya.
Jadi saya baru kontrol itu pas awal-awal COVID sekali.
Terus saya sempat nggak kontrol, bulan keempat saya baru kontrol lagi.
Setiap bulannya saya selalu kontrol.
Biasanya daftar online dulu sih, Mbak.
Sambil baca-baca artikel juga. Jadi misalkan ada keluhan apa,
Jadi saya setidaknya udah ada gambaran gitu untuk menangani keluhan-keluhan yang terjadi sama diri saya sendiri.
Layanan gizi dan kesehatan bagi ibu serta anak memang menurun.
Ini seperti temuan penelitian Semeru Institute di 5 daerah.
Yaitu di Kota Jakarta Timur dan Kupang.
Serta Kabupaten Bekasi, Maros, dan Badung.
Penurunan ini terjadi baik pada pemeriksaan kehamilan pada trimester 1.
Serta penurunan pemberian tablet.
Tambah darah dalam periode Februari hingga April 2020.
Penurunan jumlah pemeriksaan kehamilan paling tajam terjadi di Maros sebanyak 34,23%.
Disusul Jakarta Timur yang turun 31,65%.
Di Jakarta Timur, penurunan ini juga terjadi di pemeriksaan kehamilan semester ketiga.
Dengan angka 31,65%.
Selain layanan ibu hamil, penundaan kegiatan posyandu selama pandemi.
Berdampak pada layanan imunisasi dasar.
Dan penimbangan bayi dan balita.
Di Jakarta Timur, layanan turun dari 3.890 pada Februari 2020.
Menjadi 2.009 layanan pada April 2020.
Maka strategi yang dilakukan Puskesmas Kecamatan Cakung adalah kunjungan online.
Sosialisasi melalui daring, dan memaksimalkan kerja para kader di tiap tingkat.
Memaksimalkan ya peran ibu-ibu kader yang ada di sekecamatan Cakung ini.
Berkolaborasi, semuanya bekerja sama dengan baik, saling mendukung.
Kemudian mereka melaksanakan di lapangan.
Tapi tetap tidak diizinkan untuk kunjungan door to door ya.
Peneliti Smeru Selisa Putri menyebut bahwa memang setiap wilayah memiliki strategi yang berbeda-beda.
Dalam menyiasati pembatasan kunjungan dan penundaan posyandu ini.
Namun, tidak adanya standarisasi dari pihak Kementerian Kesehatan akan layanan virtual.
Kinerja dan inovasi di setiap wilayah jadi tidak merata.
Kami menemukan bahwa variasi dari inovasi di berbagai daerah itu sangat tinggi ya.
Ada daerah yang memiliki inovasi seperti penggunaan internet.
Tapi daerah-daerah lain karena adanya keterbatasan jadi tidak menggunakan hal serupa.
Tidak menggunakan internet, tidak bisa datang ke rumah-rumah.
Itu kan membuat variasi pelayanan kesehatan menjadi sangat timpang.
Dan itu ke depannya bisa menyebabkan.
Ketimpangan juga dalam capaian.
Implikasi dari menurunnya pemeriksaan kehamilan ini akan menjadi hambatan.
Dalam pencapaian target pemerintah untuk menurunkan angka kematian pada ibu.